Kita awali berita dari Mojokerto.
Akibat diguyur hujan deras berjam-jam.
Permukiman warga di Desa Kalikatir Gondang,
Senin siang diterjang banjir bandang.
Akibatnya puluhan rumah warga rusak berat.
Sementara di Jombang, sebuah jembatan putus.
Setelah dihantam derasnya arus banjir.
Inilah banjir bandang yang menerjang permukiman warga.
Di Desa Kalikatir, Kecamatan Gondang,
Derasnya arus banjir yang bercampur material lumpur.
Dan bebatuan sempat membuat panik sejumlah warga.
Banjir bandang terjadi setelah Sungai Klorak.
Tak mampu lagi menampung debit air.
Akibat guyuran hujan deras di kawasan perbukitan.
Akibat banjir tersebut, sejumlah rumah warga rusak berat.
Tembok bangunan yang berada di bantaran sungai ambruk.
Selain itu, jalan-jalan desa dan puluhan rumah warga.
Terendam lumpur hampir setebal 40 cm.
Sementara di Jombang, akibat diterjang banjir bandang,
Jembatan Gondang Manis yang menghubungkan kecamatan.
Bandar Kedung Mulyo dan Perak putus.
Putusnya jembatan membuat warga harus memutar sejauh 5 km.
Selain itu ada sejumlah titik tanggul di Sungai Konto.
Yang jebol akibat gerusan air yang begitu deras.
Banjir di Jombang juga diwarnai dengan munculnya.
Ular sanca sepanjang 5 meter di tengah arus.
Banjir yang deras di Desa Ringin Pitu Mojowarno.
Warga kemudian menangkap ular tersebut yang berusaha masuk ke permukiman.
Warga menduga ular berasal dari kawasan pegunungan Anjarmoro.
Yang terseret terbawa arus.
Wilayah terparah justru berada di tengah kota.
Genangan air yang mencapai 60 cm membuat kendaraan harus berjalan pelan.
Selain karena hujan deras, banjir juga dipicu oleh meluapnya air sungai.
Di dekat perumahan warga yang tersumbat.
Sampah.
Sementara di Pasuruan, banjir yang mencapai ketinggian 60 cm.
Atau setinggi lutut orang dewasa belum juga surut.
Banjir juga menggenangi beberapa sekolah.
Sejumlah murid terpaksa digendong orang tuanya saat masuk sekolah agar tidak basah.
Banjir terjadi akibat meluapnya Sungai Rejoso karena hujan deras.